Versi baru film Gita Cinta dari SMA kali ini mengangkat judul Galih dan Ratna. Refal Hady dan
Sheryl Sheinafia terpilih sebagai pemeran Galih dan Ratna yang dahulu diperankan Rano Karno dan
Yessy Gusman. Mungkin di Gali yang sebelumnya dia terkesan lebih aktif ya. Kan dia ini juga ketua.
Basket juga, terus ketua teater juga nggak salah ya. Di sini Galih enggak sih, malah dia di sini cenderung.
Anak yang gimana ya? Iya, introvert banget, terus juga gak terlalu suka bersosial. Kalau dia
Lama masih suka bersosial, cuman lainnya sama sih, sama sih. Kalau misalkan Ratna yang dulu itu emang.
She's just very very calm. Ya, pembawaannya dia kalem kan. Kalau yang sekarang mungkin lebih ke
Calmnya versi Sheryl ya. Calmnya versi Mas Lucky dong, kan saya bukan direkturnya, Pak. Oh iya, betul.
Di tahun 1979, film ini tercatat sebagai film terlaris dengan perolehan lebih dari Kenapa?
Penonton. Rantainya lepas. Oh. Di dalam hati telah menjelma cinta, dan bawalah daku selalu dalam.
Tak hanya itu, musik tema film ini begitu legendaris. Bocorannya, lagu Gita Cinta dari
SMA, serta Gali dan Ratna akan kembali hadir dengan aransemen baru. Film ini rencananya
Akan rilis pada Februari mendatang. Gria Putri, Jakarta.